Polda Metro Jaya menarik surat perintah dimulainya penyidikan terhadap terlapor Prabowo Subianto.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono,
SPDP tersebut belum waktunya dikeluarkan dan masih memerlukan analisis serta penyelidikan terlebih dahulu.
Argo menjelaskan SPDP tersebut keluar dari keterangan dua tersangka dugaan makar.
Yang sudah ditahan yakni Egy Sujana dan Lius Sungkharisma.
Kedua tersangka tersebut saat diperiksa penyidik menyebut nama Prabowo Subianto.
Namun keterangan dari dua tersangka tersebut masih perlu dibuktikan sehingga perlu dilakukan penyelidikan.
Argo menambahkan penyidik juga akan melakukan pemeriksaan keterangan Egy Sujana dan Lius Sungkharisma dengan alat bukti lainnya.
SPDP Prabowo resmi ditarik dari Kejaksaan Selasa 21 Mei 2000.
Sebelumnya Prabowo dituduh turut melakukan tindak pidana makar bersama-sama Egy Sujana.
Terkait pemeriksaan Egy Sujana dan Lius Sungkharisma, Argo mengatakan keduanya masih terus diperiksa secara bertahap.
Lieus Sungkharisma yang sebelumnya sempat mengancam tidak akan berbicara kepada penyidik, akhirnya bersedia menjawab pertanyaan penyidik.
SPDP tersebut ya sebenarnya belum saatnya untuk dibuat atau dikirim.
SPDP itu ya yang.
Menyampaikan bahwa Pak Prabowo ya itu sebagai terlapor adalah hasil ya.
Hasil daripada keterangan tersangka Egy Sujana dengan tersangka Lius ya.
Jadi dengan adanya keterangan daripada tersangka itu perlu ada dibuktikan.
Artinya bahwa itu hanya kata daripada tersangka ya.
Menyebut nama itu.
Jadi kita perlu penyelidikan terlebih dahulu.
Lakukan penyelidikan daripada keterangan.
Daripada tersangka itu.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di Polda Metro Jaya, Jakarta untuk mengetahui perkembangan daripada hal ini.
Arief, apakah sudah ada perkembangan terbaru dari penyelidikan Polda Metro Jaya terhadap pernyataan dari Eggi Sudjana dan juga Lius Sungkharisma?
Ya, selamat siang Frida.
Memang perkembangan terbaru yang ada di Polda Metro Jaya tadi sekitar pukul 11.
Kabid Humas Polda Metro Jaya menyatakan secara resmi bahwa Polda Metro Jaya menarik SPDP, surat perintah dimulainya penyidikan dengan terlapor Prabowo Subianto.
Dan tadi Argo Yono, Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan SPDP tersebut masih terlalu dini untuk dikeluarkan.
Karena memang nama Prabowo Subianto sebagai terlapor ini keluar berdasarkan keterangan dari dua tersangka tindak pidana makar, yaitu Egy Sujana dan juga Lius Sungkharisma.
Dari kedua tersangka tersebut menurut Argo masih harus dibuktikan terlebih dahulu, yaitu dengan melakukan pemeriksaan secara bertahap dan juga mengcross check dengan alat bukti lainnya.
Dan oleh sebab itulah dari pihak Polda Metro Jaya per 21 Mei 2019 ini resmi menarik SPDP atas terlapor Prabowo Subianto dari Kejaksaan.
Dan menurut Argo, sebelum dikeluarkannya SPDP harusnya dilakukan penyelidikan terlebih dahulu.
Karena diketahui memang jika SPD.
Itu sudah dikeluarkan, surat perintah dimulai penyidikan, itu sudah ada calon tersangkanya.
Dan biasanya sebelum dikeluarkan SPDP itu harus didahului oleh penyelidikan terlebih dahulu dengan melakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Sudah ada bukti permulaan yang cukup, ada keterangan saksi fakta dan juga saksi ahli, baru bisa dinaikkan menjadi calon tersangka.
Dan atas dasar itulah dari pihak Polda Metro Jaya, karena memang belum dilakukan penyelidikan dan memang belum ada pemeriksaan saksi pendahuluan.
Akhirnya Polda Metro Jaya menarik SPDP terhadap terlapor Prabowo Subianto.
Dan juga perlu diketahui bahwa jika SPDP itu sudah dikeluarkan, dalam suatu penyidikan itu sangat dinamis sekali.
Di mana perkembangan dari keterangan-keterangan saksi fakta ataupun saksi ahli itu bisa saling mempengaruhi.
Jadi dengan dikeluarkan SPDP terhadap terlapor itu memang bisa dibilang belum tentu seseorang itu bisa langsung menjadi tersangka.
Bahkan seseorang yang sudah menjadi tersangka pun meskipun sudah dikeluarkan SPDP.
Jika memang ada alat bukti novum baru yang bisa membuktikan tidak bersalah, itu SPDP bisa dibatalkan.
Arief, apakah kemudian SPDP yang sudah tertarik kembali itu bisa lagi nantinya dikeluarkan ataukah ada batas tertentu berapa kali mungkin SPDP bisa dikeluarkan oleh Polda Metro Jaya?
Ya, mengenai batas waktu memang dari Argoyono tidak menyebutkan secara rinci apakah SPDP ini ada
apakah itu ada batas waktunya
Namun dengan ditariknya SPDP berarti pihak penyidik harus memulai lagi dari awal ataupun harus mengumpulkan keterangan-keterangan dan juga alat-alat bukti yang memang cukup kuat untuk bisa menjaring satu nama tersangka.
Dan seperti diketahui memang untuk kasus pelaporan tindak pidana makar ini memang sejak pekan lalu ini terus bergulir.
Tidak hanya terlapor Prabowo Subianto, namun juga nama-nama lain juga sudah dimintai keterangan.
Seperti misalnya
Politikus Gerindra, dan juga ada juga Kiflan Zain.
Lalu harusnya Senin kemarin Dr. Ani Hasibuan diperiksa untuk kedua kali, namun sayangnya ia tidak hadir.
Dan Amin Rais juga harusnya Senin kemarin diperiksa namun tidak hadir.
Dan tentunya dari nama-nama yang sudah disebutkan itu tentunya penyidik masih memerlukan analisis lebih lanjut.
Dan untuk diketahui juga untuk pemanggilan kedua Amin Rais itu nanti dijadwalkan pada Jumat esok.
Karena pada hari Senin kemarin Amin Rais.
Tidak hadir memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Dan kita masih menunggu bagaimanakah perkembangan terhadap kasus tindak pidana makar ini.
Karena memang banyak sekali aktivis-aktivis ataupun tokoh-tokoh politik yang namanya.
Ataupun tokoh tokohnya ataupun aktivis ini disebut-sebut dalam pemeriksaan.
Dan kita masih menunggu bagaimana perkembangan selanjutnya, Frida.
Baik, terima kasih atas informasinya Arief Kurniawan melaporkan dari Polda Metro Jaya.